Kementerian Pemuda dan Olahraga merespons isu diskriminasi yang dialami atlet senam Shalfa Afrila Siani.
Yang gagal ke ajang SEA Games karena dikaitkan dengan tes keperawanan.
Sementara Ketua Umum PB Persani membantah tes keperawanan sebagai salah satu syarat.
Dalam konferensi pers Jumat siang, Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto menegaskan
Bahwa tidak ada standar nasional maupun internasional terkait keperawanan seorang atlet.
Hal tersebut dianggap urusan pribadi dan tidak ada hubungannya dengan olahraga.
Sementara Ketua Umum PB Persani Ita Yulianti membantah anggapan yang menyatakan bahwa harus ada tes keperawanan untuk atlet senam. Tasya itu cedera dan kemudian diganti Safa.
Ita menegaskan bahwa pergantian atlet senam dikarenakan menurunnya prestasi, bukan karena ada isu keperawanan.
Ita Yulianti juga mengaku sudah mengkonfirmasi langsung ke para pelatih senam.
Kami tadi juga sudah kami laporkan kepada Pak Menteri.
Inti, karena Pak Menteri pun juga banyak ditanya.
Oleh rekan-rekan media.
Karena memang yang namanya promosi degradasi itu sepenuhnya haknya dari cabor.
Tidak hanya di senam, tapi cabor, semua cabor.
Karena itu sudah tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 95 Tahun 2000.
Jadi bukan KONI, bukan juga Kemenpora.
Nah, tentu saja setelah mendapatkan laporan dari Bu Ita tadi.
Kami sudah berasumsi bahwa alasannya bukan karena ada sesuatu yang sesungguhnya.
Itu masalah privat, masalah rahasia seseorang.
Yang kalau dibuka-buka itu aibnya nggak enak gitu.
Jadi ini kejadiannya sebetulnya mengacu kepada kejadian sex harassment di Amerika.
Nah, dengan itu FIG membuat aturan main baru bagi pelatih itu tidak boleh mengabuse.
Baik dalam kata-kata maupun dalam apalagi dalam perbuatan.